Presiden Joko Widodo memberi tanggapan tentang penetapan tersangka Kepala Basarnas Marsekal Madya TNI Henri Alfiandi.
Oleh Komisi Pemberantasan Korupsi dalam kasus dugaan suap proyek pengadaan barang dan jasa di lingkungan Basarnas.
Jokowi menyebut akan menghormati proses hukum serta mendorong pembenahan sistem pengadaan di kementerian dan lembaga.
Ya, perbaikan sistem di semua kementerian dan lembaga terus kita perbaiki terus. Perbaikan sistem. Seperti misalnya e-katalog. Sekarang yang masuk mungkin sudah lebih dari 4 juta produk, yang sebelumnya hanya 50 ribu.
Artinya itu perbaikan sistem.
Kalau memang ada yang melompati sistem dan mengambil sesuatu dari situ ya.
Kalau terkena OTT, ya hormati proses hukum yang ada.